Barulah kemudian masukkan wortel yang sudah diiris tipis.
Atau tidak hanya kali ini saja berjuang untuk menjadi Presiden Republik Indonesia.
Terus sisanya ya udah pemain-pemain mudanya.
Emiten-emiten yang dia mengimpor bahan baku gitu.